Ruang tunggu penumpang di Terminal Bus Kalideres, Jakarta Barat pada Minggu petang mulai dipadati pemudik.
Mereka menyerbu loket tiket bus dengan tujuan sejumlah wilayah di Pulau Sumatera dan Jawa.
Selain untuk menghindari kemacetan di jalan dan adanya perubahan kembali aturan mudik dari pemerintah pusat.
Sebagian besar para pemudik mengaku memilih pulang kampung lebih awal.
Agar tak terkena kenaikan harga tiket bus yang diperkirakan akan terjadi pada H-7 nanti.
Mau pulang kampung? Ke mana? Ke daerah mana?
Mbak, kenapa mau mudik hari ini?
Ngejar waktu, biar nggak ribet pas pulang hari Jumat.
Oh, nggak ribet. Harga tiket sendiri saat ini gimana?
Masih normal. Tujuannya untuk pulang kampung atau gimana?
Kenapa milih hari ini, Bang, pulangnya?
Untuk menghindari macet, Mas.
Ya, untuk menghindari kenaikan tiket juga, Mas.
Lebih terjangkau kan Mas yang harganya gitu.
Lonjakan pemudik juga terlihat di Pelabuhan Jangkar Situbondo Minggu pagi.
Ratusan pemudik yang akan menuju Pulau Raas Madura berdesakan dan berebut tiket kapal.
Mereka saling serobot antrean bahkan hingga membuat calon penumpang lansia terjepit.
Bukan hanya itu, pemudik yang telah mendapat tiket pun kesulitan keluar dari antrean karena terus berdesakan.
Tapi ternyata padat. Susah nggak untuk mendapatkan tiket?
Susah banget, Pak.
Apalagi bulan Ramadan kayak gini.
Memilih pulang lebih awal ini kenapa?
Untuk keselamatan, Pak.
Dikira longgar.
Ternyata sudah penuh.
Ternyata sama aja.
Operator feri Dharma Dwipa Utama mencatat ada lonjakan jumlah pemudik hingga 25%.
Puluhan kendaraan roda dua pun memenuhi pelabuhan untuk antre masuk kapal menuju Raas ataupun Sapudi.
Tim Liputan, CNN Indonesia.